Mbak, sama saya aja.
Kan saya yang duluan, Pur.
Tis, lu gak inget kata-kata bapak lu tadi?
Lu harus bantuin gue.
Ngojeknya sama dia aja ya.
Dulu rumahnya di mana?
Kalau tinggal di tengah kota seperti ini.
Katanya lebih banyak objekannya.
Kami tinggal di Jati Asih.
Objekannya gitu gitu aja.
Kalau nggak benerin atap bocor.
Benerin jalanan rusak.
Dah suami saya mah apa tuh?
Anterin bapak atuh.
Bapak teh mau nyari cimot.
Entis teh kan harus ngojek.
Kalau mau ke dalam bareng saya aja.
Aduh, terima kasih, Mas Ojak.
Semoga amal ibadah diterima Gusti Allah.
Salah atuh, Pak.
Kan ojaknya masih hidup.
Kalau Bu Nur?
Saya lagi usaha kecil kecilan.
Kalau Isa mau.
Boleh pesen sama saya.
Iya, kalau ada uangnya.
Uwang kan indak bunyi.
Iya, nunggu ada uangnya.
Da saya mah apa atuh?
Kalau Isah mau uang.
Terus indah gengsi.
Isa boleh bantu bantu saya.
Kalau saya lagi ada pesanan rendang.
Tempat mangkal yang baru.
Kan enak jualan di tempat lama.
Itu dia, Pak.
Kadang ada yang beli.
Tapi kebanyakan kagaknya.
Biasanya kan suka manggal di SD.
Cuma beli 1.000 2.000 doang.
Ya udah tuh Mas Ojak, saya berhenti di sini.
Kan saya yang duluan, Pur.
Tis, lu gak inget kata-kata bapak lu tadi?
Ojeknya sama dia aja ya.
Bapak mau bubur?
Saya sudah makan.
Kalau rumahnya Babeh di mana?
Kalau rumah Cimot?
Bapak mau ke rumah Cimot apa ke rumah Babe?
Iya, habis dari rumah Cimot.
Saya mau ke rumah Babeh.
Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam.
Dah. Awas. Nah, Tat, lu bikin.
Adonan kue dadar gulung. Ya, Mak. Surti bikin.
Adonan kue pastel. Iya, Mak. Ntar emak bikin.
lu bikin adonan kue dadar gulung
surti bikin adonan kue pastel

ya semuanya buat tiga puluh orang
Jualan sih jualan, tapi jangan berisik gitu dong.
Suka-suka gua dong.
Sama Purnomo aja ya.
Ih, kok gitu sih?
Bisa jemput aku nggak?
Bur. Cang ijo.
pur cang ijo
Bur. Cang ijo.
Bang, buburnya satu ya.
Oke, tunggu ya.
Bang, bubur kacang hijaunya satu ya, nggak pakai santan.
Makan di sini.
Iya, makan di sini.
Prak toprak toprak kue apa?
Baru saya mau ke rumah Babe.
Gue mau ke rumah sohib gue, Haji Murad.
Ya, boleh saya ikut nggak?
Makasih ya.
Mas Pur, anterin gua ke
Almarhum babe lu paling demen nih kue dadar gulung.
Dulu setiap emak mau ke pasar.